Sebagai salah satu solusi menggenjot ekonomi, pemerintah terus mengembangkan industri dalam negeri.
Kementerian Perindustrian mendorong pengembangan revolusi industri 4.
Hal tersebut disampaikan Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto saat menghadiri pidato Presiden dan pembacaan nota keuangan 2018 di gedung DPR.
Untuk merealisasikan program tersebut, faktor kualitas sumber daya manusia atau SDM akan menjadi perhatian utama.
Nantinya para SDM akan ditempatkan ke sejumlah sektor industri prioritas.
Sektor industri prioritas antara lain industri otomotif, kimia dan biokimia, elektronik, makanan dan minuman, serta industri tekstil.
Sektor industri juga mendorong persiapan inovasi untuk industri 4.0.
Jadi itu sesuai dengan apa yang dicanangkan Presiden dalam Making Indonesia 4.
Itu Bapak Presiden menegaskan bahwa pendidikan atau human.
Talent atau sumber daya manusia menjadi prioritas.
Kemudian untuk memacu pembangunan, peningkatan produktivitas dan daya saing.
Produktivitas dan daya saing itu menjadi kunci untuk perekonomian ke tahap berikutnya.
Dialog kami lanjutkan kembali menakar strategi dan realisasi pemerintah.
Sudah bersama kami Deputi Bidang Kajian dan Pengelolaan Isu-Isu Ekonomi Strategis di Kantor Staf Presiden Denny Puspa Purbasari.
Selamat sore Mbak Deni, terima kasih.
Sudah bergabung bersama CNN Indonesia Business.
Dalam pidato ini Presiden selalu menekankan bahwa SDM ini menjadi faktor yang sangat penting untuk tahun 2019.
Justru setelah itu baru infrastruktur.
Di mana yang selama ini kita tahu infrastruktur menjadi primadona sekali gitu ya.
Untuk belanja negara, untuk dibangun oleh negara.
Apa yang pemerintah lihat di tahun 2019 akhirnya fokus ke dalam sektor SDM ini?
Sebenarnya fokusnya sudah sejak dari dulu.
Namun barangkali terkubur dalam banyak katakanlah retorika atau kemudian.
Dalam diskursus publik.
Misalnya saja ketika Bapak Presiden menyebutkan tentang pendidikan vokasi.
Kita sudah dengan revitalisasi SMK itu kan sudah beberapa tahun yang lalu.
Namun mungkin kurang punch.
Karena waktu itu fokusnya atau pembicaraan masih banyak tentang infrastruktur fisik.
Nah, tetapi kemudian kita semua menyadari bahwa infrastruktur fisik sudah menjadi mainstream.
Sudah menjadi kayak mode dari pemerintah.
Tidak hanya di periode yang pertama, tetapi nanti kalau misalnya periode kedua.
Atau bahkan lebih dari itu dalam jangka panjang 20, 30, 50 tahun ke depan.
Saya kira infrastruktur tetap menjadi topik utama dari pembangunan ekonomi Indonesia.
Karena infrastruktur itu bukan sekedar membangun saja.
Tetapi nantinya kan memaintain, jadi maintenance dan kemudian upgrading.
Makanya dibutuhkan SDM yang mumpuni juga gitu ya.
SDM yang mumpuni untuk mengoperasikan dan memastikan bisa memanfaatkan secara optimal.
Dan itu pembangunannya diawali dari sejak kandungan sampai dengan kemudian akhir hayat.
nah kalau kita lihat dari budgetnya apa yang anda lihat
Budgetnya pun juga cukup luar biasa gitu ya.
Kita bandingkan dari pendidikan, kesehatan, dan juga lain-lainnya.
Ini bahkan jauh melampaui pembangunan ataupun budget untuk infrastruktur.
Untuk apa saja nantinya budget-budget yang akan dikeluarkan pemerintah ini?
khususnya untuk pembangunan sdm di tahun dua ribu sembilan belas
Jadi di dalam pidato yang tadi pagi Bapak Presiden menyebutkan pembangunan SDM sejak dari kandungan.
Dan itu diawali dengan bagaimana kita mengatasi permasalahan stunting.
Stunting bukan hanya soal tinggi badan, tetapi tentang brain development.
Jadi anak yang stunted, yang kurang gizi, baik itu gizi yang dasar maupun yang mikronutrien.
Itu menurut saintis perkembangan otaknya terbatas.
Akhirnya nanti kemampuan kognitifnya terbatas.
Artinya kalau disekolahin mau kita investasi gedung, lab, guru, kurikulum dan lain sebagainya.
Tidak akan optimal karena memang anak Indonesia.
ada gangguan gitu ya
Ya, masalah dengan perkembangan otaknya.
Karena itu harus kemudian ditangkal.
Nah, mengatasi stunting sejak dari kandungan, sejak ibu hamil menyusui sampai anak itu berusia 2 sampai 5 tahun.
Itu adalah sangat kritikal.
Dan ini stunting tidak hanya terjadi di perdesaan atau orang miskin, Mas.
Tetapi sepertiganya juga terjadi di perkotaan.
Bahkan rumah tangga kaya.
Karena breastfeeding itu bukan atau belum dipahami sebagai suatu hal yang penting.
Nah, kemudian terus-menerus sampai dengan SD, SMP, SMA, sampai dengan pendidikan vokasi, bahkan termasuk reformasi birokrasi itu juga bagian dari pembangunan human capital. Oke, Mbak Deni, tahan dulu, kita lanjutkan dialog usai jeda berikut. Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Business. Dialog kami lanjutkan bersama Deni Puspa Purbasari, Staf Presiden Deputi Bidang Kajian dan Pengelolaan Isu-Isu Ekonomi Strategis terkait dengan belanja, karena kita membicarakan tentang RAPBN 2019 yang cukup banyak gitu ya, cukup tinggi untuk sektor SDM. Nantinya dikemanakan belanja ini untuk disalurkan di tahun 2019? Jadi untuk belanja tentang pembangunan manusia ini tadi, Mas, itu utamanya tentu saja adalah ke sektor kesehatan, pendidikan, dan reformasi birokrasi. Untuk kesehatan yang kami sampaikan tadi tentang stunting, jadi fokusnya itu anggaran akan dialokasikan untuk pembangunan puskesmas sekitar 9.000 lebih puskesmas. Kemudian yang kedua adalah klinik-klinik desa seperti Polindes dan lain sebagainya. Kemudian melengkapinya dengan vaksin, obat-obatan yang dibutuhkan. Nah, pada tahun 2019 kita akan fokus menurunkan stunting di 160 kabupaten se-Indonesia. Dan itu secara terintegrasi. Artinya karena stunting itu

Masyarakat kemudian menilai kinerja dari kepala daerah. Pendidikan dan kesehatan adalah urusan yang kewenangannya telah diberikan kepada daerah sesuai dengan otonomi daerah. Nah, karena itu.